Yang terletak di perbatasan Kabupaten Temanggung dan Wonosobo, Jawa Tengah.
Sejak hari Jumat hingga Selasa siang api belum bisa dipadamkan.
Selain petugas gabungan, sejumlah warga di sekitar kawasan Gunung Sindoro juga berupaya.
Memadamkan kobaran api dengan alat seadanya.
Inilah video amatir milik petugas perhutani saat sejumlah petugas gabungan dan warga.
Berusaha memadamkan kobaran api yang membakar kawasan hutan Gunung Sindoro.
Di wilayah Resor Pemangku Hutan Kwadungan, bagian Kesatuan Pemangku Hutan BKPH, Temanggung, Selasa pagi.
Dengan menggunakan alat seadanya berupa ranting pohon, petugas gabungan dan warga sekitar.
Berupaya melakukan pemadaman api yang membakar kawasan hutan.
Bahkan kini sebagian warga juga sudah menyebar ke sejumlah lokasi kebakaran untuk membantu pemadaman.
Namun lagi-lagi, besarnya tiupan angin dan keringnya tanaman membuat api cepat menjalar dan mempersulit pemadaman.
Kami sebagai warga, juga dari sebagian warga kami sudah ada yang merapat ke lokasi.
Membantu petugas Perhutani untuk melakukan pemadaman kebakaran.
Tapi karena hembusan angin sangat kencang di sana, hingga sampai sekarang belum bisa diatasi dan semakin meluas.
Diperkirakan luasan wilayah yang terbakar yang sudah berhasil dideteksi yakni di petak 7, 10, 11, dan 18 seluas ratusan hektar.
Untuk areal yang terbakar yakni rerumputan dan semak belukar.
Heri Sugiarto, Temanggung.